Kita awali dari informasi pertama, seorang pelajar sekolah menengah kejuruan tewas secara mengenaskan setelah terlindas truk pasir di ruas Pantura Subang.
Korban terlindas setelah terjatuh dari sepeda motor yang dikendarai oleh temannya.
Diduga kecelakaan terjadi akibat remblong sehingga pengemudi tidak dapat mengontrol kendaraannya.
Amanda Tridewi, seorang pelajar SMK di Ciasem, Subang, tewas di ruas jalan utama Pantura Sukamandi, Subang, Senin sore.
Korban tewas secara mengenaskan setelah terjatuh dari sepeda motornya usai pulang sekolah.
Kecelakaan terjadi ketika Amanda bersama temannya hendak pulang ke rumah dari arah Jakarta menuju Cirebon menggunakan sepeda motor milik teman korban.
Namun pengemudi motor tidak dapat mengontrol laju kendaraan.
Setelah stang motornya menyenggol kendaraan lain dan menyebabkan motor korban oleng dan terjatuh.
Naas, korban jatuh di kolong truk pasir yang melintas di jalur lambat hingga menggilas korban.
Sementara pengemudi terjatuh ke pinggir jalan dan hanya mengalami luka ringan serta syok.
Pulang sekolah, kita lagi pulang, terus itu tiba-tiba udah jatuh, katanya remnya blong. Ya.
Terus gimana? Terus ya udah, terus yang cowok jatuhnya ke pinggir, yang cewek ke tengah jalan.
Nah, saya nggak tahu.
Ada udah meninggal di sini.
Cuman orang-orang teriak.
Jadi saya kejar mobilnya tuh.
Jadi saya ngejar polisi, saya ngejar mobil itu.
Pasca kecelakaan, sepeda motor serta truk tronton diamankan di Mapolsek Ciasem.
Dian Firmansyah, Subang.